Dalam rangkaian kunjungan kerja ke Jawa Barat, Presiden Jokowi mendadak berhenti dan turun ke sawah saat melintas di Tasikmalaya.
Agenda dadakan ini membuat warga yang melihat berhamburan ke sawah untuk sekedar berfoto bersama.
Beginilah aksi belusukan Presiden Republik Indonesia Joko Widodo saat melakukan kunjungan kerja ke daerah selatan Jawa Barat, yakni Banjar, Ciamis, dan Tasikmalaya.
Saat perjalanan menuju ke Bandung, rombongan Presiden berhenti di sebuah areal persawahan di Kelurahan Kota Baru, Kecamatan Taman Sari, Tasikmalaya.
Presiden Jokowi kemudian keluar dan berjalan ke pematang sawah untuk melihat kondisi pertanian.
Presiden Jokowi juga sempat bercengkrama dengan sejumlah petani.
Melihat Presiden turun ke sawah, warga pun berhamburan mendekat untuk menyapa dan berfoto bersama.
Petani mengaku tidak menyangka akan dikunjungi presiden.
Namun mereka mengaku senang karena bisa bertemu dengan presiden, bahkan dijanjikan akan dibantu membangun irigasi.
Irigasi ada kalau musiman, musim hujan bagus. Kalau musim kemarau nih berjalan nggak nih airnya?
Tidak semuanya kebagian.
Oh, hanya sebagian saja ya.
Salah satu pejabat daerah yang ikut dalam iring-iringan kunjungan kerja Presiden.
Mengaku kaget dan tidak menyangka Presiden akan turun ke sawah.
Namun hal itu ia maklumi karena salah satu program kerja Presiden Joko Widodo adalah meningkatkan ketahanan pangan.
Jokowi kan salah satu program beliau kan ketahanan pangan. Ketahanan pangan.
Jadi bagaimana mengoptimalkan lahan-lahan pertanian dan bagaimana meningkatkan kesejahteraan petani kan.
Kunjungan kerja Presiden Jokowi ke tiga daerah di Jawa Barat ini untuk membagikan sertifikat tanah dan Kartu Indonesia Pintar atau KIP.
Selain itu, Presiden rencananya akan ke Stadion Sijalak Harupat Bandung untuk membuka turnamen sepak bola Piala Presiden.
Sementara Tasikmalaya hanya disinggahi dalam waktu singkat untuk istirahat makan siang.
Sehingga aksi berhenti dan turun ke sawah ini menjadi agenda dadakan. Ogi Fatuzaman, Tasikmalaya.